Polisi menghentikan penyidikan kasus dugaan penistaan agama dalam puisi Ibu Indonesia yang dibacakan Sukmawati Soekarno Putri.
Polisi beralasan tidak menemukan adanya unsur pidana.
Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divisi Humas Polri, Brigjen Muhammad Iqbal, dalam keterangannya kepada detik.com menyatakan.
Tidak ditemukan perbuatan melawan hukum ataupun perbuatan pidana, sehingga perkara tersebut tidak dapat dinaikkan ke tahap penyidikan.
Adapun kasus ini berawal saat Sukmawati membacakan puisi berjudul Ibu Pertiwi yang ia tulis sendiri.
Puisi yang dibacakan menyinggung masalah azan dan juga cadar yang kemudian dipersoalkan hingga berujung laporan kepada polisi.
Setelah melakukan gelar perkara, hasilnya polisi tidak menemukan adanya perbuatan pidana dalam puisi tersebut.
Sehingga diterbitkannya surat penghentian penyidikan perkara atau SP.